Ada kisah mengharukan dari korban gempa bumi Cianjur, Jawa Barat.
Di tenda pengungsian lahir seorang bayi perempuan.
Ibu dari bayi perempuan ini meminta Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Untuk memberi nama kepada anaknya.
Ridwan Kamil memberikan sebuah nama indah.
Untuk bayi perempuan yang lahir di tenda pengungsian korban gempa bumi.
Di Kabupaten Cianjur pada Selasa malam.
Bayi ini diberi nama Gembita Solihah Kamil.
Momen bahagia sekaligus haru ini dibagikan Emil dalam sebuah video.
Dan diunggah ke akun Instagram pribadinya pada Selasa 22 November.
Menurut mantan wali kota Bandung ini,
Gempita merupakan bayi ketiga yang lahir di tenda yang sama.
Dan Ibu Dewi meminta saya memberi nama.
Saya kasih nama yang baik sesuai peristiwa, tapi juga sesuai doa.
Jadi saya beri nama Gempita.
Karena lahir saat gempa.
Didoakan jadi anak solihah.
Dan peristiwa bersejarahnya ada Pak Ridwan Kamil.